Dan untuk mengetahui informasi lebih lanjut mengenai kesepakatan yang terjalin dalam KTT Amerika Serikat Korea Utara,
Koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan melaporkan dari Singapura.
Juni 2018 menjadi hari yang bersejarah bagi dua negara, Amerika Serikat dan juga Korea Utara.
Di mana dua pemimpin ini akhirnya pertama kali bertemu dan berjabat tangan sejak tahun seribu sembilan ratus.
Setelah kurang lebih 5 jam berdialog dan saling melempar pujian, akhirnya kesepakatan pun terjadi.
Di mana Korea Utara akhirnya setuju untuk mempercepat proses denuklirisasi di negaranya.
Ini menjadi angin segar tidak hanya bagi Korea Utara dan Amerika Serikat.
Bahkan menjadi angin segar bagi negara-negara yang dekat di Semenanjung Korea.
Seperti Jepang, China, dan juga pastinya Korea Selatan.
Trump pernah mengatakan pertemuan di Singapura tidak menjadi pertemuan yang terakhir.
Akan ada pertemuan-pertemuan berikutnya.
Bahkan Trump berencana akan mengundang Kim Jong-un datang ke Gedung Putih.
Kita akan lihat.
Ke depannya, apakah Korea Utara akan menjadi negara yang terbuka dan tidak lagi menjadi negara yang terisolasi.
Ruli Kurniawan, Singapura.